Kita beralih ke Stasiun Senen Jakarta, Saudara.
Arus balik pemudik mulai memadati stasiun kereta api Pasar Senen, Jakarta Pusat pada Minggu dini hari.
Para pemudik memilih untuk pulang sejak Sabtu malam agar memiliki kesempatan beristirahat sebelum kembali bekerja pada Senin hari.
Para pemudik yang datang berasal dari berbagai wilayah di Pulau Jawa seperti Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Pemudik yang tiba pada Minggu dini hari ini rata-rata memulai keberangkatan sejak Sabtu sore.
Arus balik pemudik ini di stasiun kereta api Pasar Senen diperkirakan masih akan terjadi hingga Minggu malam.
PT Kereta Api Indonesia Daop 1 Jakarta mencatat hari Sabtu 13 April 2024 menjadi puncak arus mudik di Stasiun Pasar Senen.
Kepadatan di Stasiun Pasar Senen juga bertambah dengan kedatangan penumpang yang dari Daops lain berjumlah 45.474 penumpang.